Kita beralih ke kasus pembakaran yang menewaskan Muhammad Al-Zahra alias Zoya alias Udin di Kampung Muara Bakti, Babelan, Bekasi.
Beberapa waktu lalu menuai kecaman dari warga Bekasi.
Mereka menggalang tanda tangan anti main hakim sendiri.
Sementara beberapa warga lain menilai aksi itu diduga karena kurangnya kepercayaan warga terhadap aparat penegak hukum.
Aksi galang tanda tangan digelar di trotoar Jalan Ahmad Yani, Kota Bekasi saat pelaksanaan Hari Bebas Kendaraan atau Car Free Day Minggu pagi.
Sejumlah warga melakukan aksi tanda tangan sebagai dukungan terhadap aksi keprihatinan atas tragedi bakar massa.
Yang menewaskan terduga pelaku pencurian alat pengeras suara Muhammad Al-Zahra alias Zoya alias Udin.
Mereka mengecam aksi pembakaran yang menewaskan tukang servis alat elektronik warga Cikarang Utara Bekasi tersebut.
Kita tidak bisa semerta-merta menyerang satu pihak. Penegakan hukum di Indonesia itu harus tegas juga.
Sehingga masyarakat melihat ada keadilan, bahwa ada kekhilafan dan kesalahan dari beberapa kelompok masyarakat yang anarkis ya.
Jadi banyak warga sekitaran masjid yang bilang itu amplifiernya itu ternyata nggak kelihatan ada di belakang mana gitu.
Saya kurang tahu posisinya. Nah, nanti saya juga mau ke Babelan.
Saya pengen nyari tahu sendiri ini kejadiannya gimana.
Mending kita kalau ada yang open donasi, kita langsung membawa orang yang pengen donasi ini ke rumah korbannya.
Selain menggalang tanda tangan aksi anti main hakim sendiri,
Aksi simpatik yang digelar salah satu komunitas jejaring sosial tersebut.
Juga akan memberikan sumbangan biaya persalinan untuk istri MA.
Selain itu, komunitas tersebut juga akan memberikan sumbangan dana selama satu tahun.
Komunitas ini juga akan melakukan cross-check ke lokasi kejadian terkait beredarnya kabar bahwa
Dugaan aksi pencurian tersebut telah direkayasa.
Karena sesungguhnya aksi pencurian tidak pernah terjadi.
Sebagaimana diklaim kepolisian yang menyatakan pencurian terjadi benar adanya.
Dengan beberapa alat bukti dan saksi-saksi.
Dedy Beben, Bekasi.